Kamu teh tampak berwibawa.
Ini teh sorban asli.
Dari Arab Saudi.
Ini mah cuma kurang santan aja, A.
Debbie udah gak sabar nih.
Suaranya si Dadang tuh sama si Debbie.
Tenang aja, Debbie.
Kita bakal buka.
Paling juga mau pamer.
Ngapain buka-buka hadiah di luar rumah?
Nih, Kak Debbie bagus banget.
Wah, bonekanya bagus banget.
Pasti boneka mahal.
Ya udah pasti boneka mahal dong.
Masa mama beliin boneka murah?
Wah, bonekanya lucu-lucu.
Di Cibaduyut juga banyak, Dang.
Dewi bisa main game ini setiap hari.
Bukan hanya main game.
Nonton film juga bisa.
Di Ciraos ini yang punya laptop baru kita doang.
yang lain gak ada yang punya
Jam tangan, Pak.
Wow, jam tangannya lucu-lucu banget. Wah, lucu banget.
Keren-keren ini jamnya, keren banget nih.
Pasti jamnya terbuat dari emas.
Iyalah emas.
Ini pasti jam-jam mahal semua udah.
Nanti daripada dilihatin orang.
Mendingan kita masuk.
Ini ke dalam.
Dia pasti bakal ngeliatin kita.
Nanti malam masak apa?
Kalau nggak sempat masak.
Ya kita makan di luar aja.
Opornya enak kan?
Aa itu tadi mah kebanyakan bumbu.
Esi juga sering masak kebanyakan bumbu kita.
Febri mau nambah lagi?
Saya jadi ingat almarhumah ibu saya.
Bahagia rasanya kalau beliau pulang.
bapak juga bahagia
Papa juga bahagia.
Mudah-mudahan saya dipertemukan lagi sama Dede cantik.
Dan saya akan membangun keluarga yang bahagia.
Kayak bapak sama akum.
Udah dengar berita belum, Pak?
Belum, berita apa?
Saya dengar dari si Icang.
Bu Yoyo lagi diincar Biro Sukses Jaya, Pak.
Mereka udah siapin bonus yang besar lho, Pak.
Ini nggak boleh terjadi.
Ya udah, makasih ya.
Assalamualaikum, Ocat.
Waalaikumsalam, Pak Ustadz.
Ini sorban untuk kamu.
Ini sorban kesayangan saya.
Memang begitu seharusnya.
Kalau kita memberikan orang.
Harus yang terbaik yang kita punya.
Supaya pahalanya besar.
Jangan barang yang terburuk dari yang kita punya.
Tidak ada pahalanya.
Ini untuk kamu.
Makasih, Pak Ustadz.
Makasih, makasih Ustaz, makasih.
Laki.
Kan suaranya lebih indah.
Kamu teh tampak berwibawa.
Asal kamu tahu, Ojak.
Ini teh sorban asli dari Arab Saudi.
Kamu yang nyatet.
Aku yang bacain.
Tapi ada pengeluaran.
Yang tidak tercatat, yang tidak ada bonnya.
Tapi dicatat di buku sini.
Rak sepatu 35.000.
Keset 20.000.
Rok sekolahnya Pebri.
Nuhun.
Punya kos?
Ini kebanyakan, Ce.
Udah gak apa-apa, ambil.
Aja, sok dibantu.
Makasih, Cek.
Ibu, sini Feb dibantuin.
Ibu ini belanja apa?
Ibu teh mau masakin semur buat kamu.
Tapi bantuin ya.
Nanti Febri bantuin masak.
Berat tapi ini.